Ini dia, bos, orangnya.
Sudah saya temukan.
Nggak sama perempuan yang di foto ini?
Gue gak kenal sama dia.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
gue gak kenal sama dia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
Kamu sudah ngancurin hidup perempuan ini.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
Dia yang menyuruh saya.
Untuk mengawasi Jessica.
Dan melakukan semua ini.

Ini adik saya, Mbak.
Itu sup tim ayam dari.
Kak Sofia, Mbak.
Semoga Al lekas sembuh.
Peluk hangat Sofia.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
Maaf jadi merepotkan kamu loh.
Sekap dia di ruangan.
Kamu dengar jelas nama tadi kan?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
ada update apa
Saya sudah temukan keberadaan Rosa Alvari, Bos.
Lengkap dengan alamat rumahnya, kantor keluarga perusahaan, dan sekolah cucunya, semua sudah lengkap.
Rosa ini yang udah dengan sengaja nyuruh orang.

Saya harus fokus sama kesembuhan Jesse.

Tugas kamu adalah hancurin keluarga Alfahri.

Akhirnya presentasi kita kelar juga ya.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
Pas banget, gue juga lagi lapar.
Butuh asupan yang bisa bikin gue semangat lagi buat lanjut nanti kerja.
Nah, ini dia Indomie Hype Abis Ayam Geprek.
Wah, Indomie Hype Abis ayam geprek ini emang kekinian banget.
Gue mau dong, Des.
Tunggu sebentar ya, gue buatin dulu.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
Dari aroma pedesnya aja udah bikin gue semangat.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
Yaudah yuk Des, kita langsung makan.
Indomie hype abis ini pedesnya nendang banget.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
Ditambah dengan taburan kremesannya yang gres.
Auto bikin semangat gue keisi lagi.
Nah kan, semangat lo balik keisi.

nyarinya juga gede
Indomie goreng di rumah, nyarinya juga gampang.
Gampang, di toko-toko terdekat pasti ada.
Ayo, siap isi semangatmu dengan Indomie goreng.
Apaan sih?
Kamu minta.
Bantuan, kamu minta pijit.
Apa pun yang kamu mau akan kulakuin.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
Jangan mikirin yang macem macem.